Wakil Ketua DPR Fadli Zon mendesak Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo mundur.
Jika tidak tuntas menyelesaikan masalah terkait KTP elektronik.
Menurut Fadli Zon, Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo tidak mampu menangani kasus KTP elektronik.
Selama 4 tahun masa jabatannya.
Menteri Dalam Negeri diminta bertanggung jawab dan melakukan evaluasi menyeluruh.
Wakil Ketua Umum Gerindra itu menambahkan, Tjahjo tidak mampu menangani pendataan masyarakat Indonesia.
Dan ini dikhawatirkan bisa mempengaruhi data pemilih di Pilpres nanti.
Masalah iktp ini tidak selesai-selesai ya, dan harusnya ada satu evaluasi.
Saya baca itu Menteri Dalam Negeri siap dipecat untuk apa itu.
Harusnya mengundurkan diri aja kalau misalnya memang tidak sanggup ya.
Karena ini sudah kelewatan.
Tidak ada di negara lain di seluruh dunia, coba lihat aja deh.
Di negara-negara lain, di negara yang paling terbelakang sekalipun, data penduduk itu udah seperti apa ya, sampah gitu.
Ya, berkarung-karung tercecer di berbagai tempat ini menurut saya sangat memalukan.
Ya, saya kira Saudara Cahyo Kumolo sebaiknya mengundurkan diri aja.
Ini nggak becus itu mengurus masalah IKTP, mengurus DPT, dan juga mengurus data-data kependudukan.
Ini masalah-masalah basic kok. Selama 4 tahun ini ngapain aja gitu loh.
Itu katanya dari konsorsiumnya itu.
Ya terserah, itu mau ada masalah dari pemerintahan sebelumnya atau dari sebelum-sebelumnya.
Tapi kan diberikan waktu sudah 4 tahun lebih.
Kan berarti dari alokasi waktu 4 tahun lebih ini tidak bisa menyelesaikan persoalan ini.
Ini menurut saya persoalan basic kok.